Obat tidur kepada anak saya Krisna.
Supaya dia dapat tidur nyenyak malam ini.
Aku harus beritahu mereka.
Aku harus menolong mereka.
Suamiku belum jera juga.
Berencana menculik Lintang malam ini.
Kali ini ibu benar-benar keterlaluan.
Jangan makan atau minum apa pun.
Karena sepertinya ibu kamu berencana.
Mencampurkan obat tidur ke dalam makanan dan minumanmu.
Terima kasih ya Mbak atas informasinya.
Kalian harus mikirin rencana.
Gimana menghadapi serangan Bronto.
Kan ada aku.
Pokoknya aku bakal nyusun rencana.
Dan aku jamin.
Kalau Kalintang nggak bakal berhasil mereka culik.
Kamu kan belum sembuh betul.
Kak, aku udah baikan kok.
Ternyata obat dari tabib tadi, Kak.
Khasiatnya cepet banget.
Buktinya sekarang badan aku enakan.
Udah tenang aja, Kak.
Aku bisa jaga diri aku sendiri kok.
Udah pokoknya semuanya serahin aja sama aku ya.

itu yang bermanfaat

Hah? Kenapa kalian semua gagal? Mana Lintang? Apa kalian sudah membawanya? Ha?
Suka sama Lintang. Tapi jangan sampai setega
Terus-menerus berusaha menyakiti Lintang. Lintang juga berhak mendapatkan kebahagiaan, Bu. Krishna nggak bisa membiarkan